Bey Triadi Mahmudin atau yang akrab disapa Bey Machmudin resmi berkantor di Gedung Sate Bandung.
Setelah resmi dilantik sebagai penjabat Gubernur Jawa Barat.
Kamis pagi, ia berkeliling ke sejumlah ruangan dan gedung di lingkungan Gedung Sate.
Sebagai penjabat gubernur, Bey Machmudin mengaku akan memilih hal-hal prioritas.
Untuk melanjutkan program Ridwan Kamil di Jawa Barat.
Menurutnya, selain permasalahan sampah, ada tiga permasalahan yang akan difokuskan selama menjabat.
Di dalam Rapim yang utama adalah tentang inflasi, kita harus menjaga inflasi, juga tentang stunting dan juga ancaman kekeringan. Itu mungkin tiga fokus utama dan hal-hal lain yang menjadi isu publik.
Masa jabatan 2018. Menurut Kepala Departemen Administrasi Publik FISIP Unpad, Asep Sumaryana,
Tiga fokus utama yang akan dibenahi itu sudah tepat.
Pasalnya, wilayah Jawa Barat cukup luas dengan pertumbuhan penduduk yang cepat.
Dan karakteristik penduduk yang beragam.
Namun, hal itu perlu dilengkapi dengan pemetaan persoalan lain.
Seperti masalah infrastruktur, pertanian, pendidikan,
Akibatnya menjadi korban dari kekeringan yang panjang. Pengangguran juga sama. Nah, jadi kalau tadi saya katakan bagaimana kita bisa meletakkan kebijakan itu, konstruksi kebijakan, berarti si PJ Gubernur ini harus merangkul sejumlah pihak.
Untuk membuat kebijakan-kebijakan yang akan menjadi landasan nanti.
Untuk dilakukan oleh gubernur yang baru.
Selain menjalankan tugas dan wewenang sebagai penjabat gubernur yang diatur Kementerian Dalam Negeri,
Penjabat gubernur saat ini memiliki tantangan menjelang tahun politik.
Yakni mengawal netralitas ASN, TNI, dan Polri dalam pilkada mendatang.